Sementara itu bulan Ramadan ini dimanfaatkan Kapolri Jenderal Tito Karnavian bersafari untuk menemui para kiai dan juga ulama.
Meski dikemas silaturahmi, safari ini sulit dilepaskan dari pencarian dukungan para kiai dan ulama.
Dari tudingan kriminalisasi Imam Besar Front Pembela Islam atau FPI Rizik Sihab.
Tito mengunjungi pondok pesantren Bumi Solawat, Tulangan Sidoarjo, besutan Kiai Haji Agus Ali Masyuri.
Hadir pula tokoh sentral lainnya, yaitu Kiai Haji Miftahul Ahyar dan Kiai Haji Zainuddin Jazuli.
Gus Ali, panggilan Kiai Haji Agus Ali Masyuri misalnya, mendukung penegakan hukum untuk kasus Rizik Sihab.
Menurut Wakil Ketua Rois Surya PWNU Jawa Timur itu,
Kasus hukum memang harus dibuktikan di pengadilan untuk mencari kebenaran.
Ia menilai penanganan kasus hukum ini sudah profesional dan jauh dari unsur kriminalisasi ulama seperti yang ditudingkan.
Artinya tidak ada kriminalisasi orang ulama ya.
Apa? Tidak ada.
Tidak adalah, kita belajar berpikir positif.
Jadi melihat sesuatu dari perspektif yang luas.
Jangan kita terjebak pada perspektif yang sempit.
Jawa Timur dianggap penting karena banyak kiai hos.
Yang berasal dari provinsi ini.
Pendekatan kepada para kiai yang memiliki ribuan santri dianggap bisa menjadi upaya menetralisir konflik yang berbau agama dan ras.
Selain kiai dan ulama, hadir pula para kepala daerah di Jawa Timur.
Meski mendapatkan dukungan terbuka dari para kiai.
Kapolri Jenderal Tito Karnavian membantah safarinya ini untuk mencari dukungan dari para kiai.
Padahal tudingan kriminalisasi ulama semakin gencar menjelang rencana.
Kepulangan Rizik Sihab.
Ketika perjumpaan jenderal dengan para kiai khos keliling Indonesia ini.
Bagaimana reaksi mereka terhadap penegakan hukum yang sudah dilakukan Polri?
Tidak ada masalah, masalah hukum sendiri.
Masalah silaturahmi, apalagi dengan sesama umat Islam, Muslim.
Itu juga sesuatu yang wajib.
Jadi nggak ada hubungannya dengan itu.
Mantan Kepala Badan Nasional Penanggulangan Terorisme itu menegaskan.
Kasus hukum terhadap Rizik Sihab tetap berjalan meski tudingan diarahkan ke polisi.
Saat ini, polisi sedang menyusun rencana pengamanan kepulangan Rizik Sihab.
Meski belum ada kepastian kapan ia kembali dari Arab Saudi.
Miftah Farid, Sidoarjo.